Gara-gara tidak kuat menanjak, sebuah truk bermuatan 8 ton batu kumbung di Tuban terguling dan menimpa rumah.
Serta mobil milik warga. Beruntung sopir dan kernet truk selamat dalam kecelakaan tersebut.
Truk bermuatan 8 ton batu kumbung ini terguling dan menimpa rumah warga setelah tidak kuat menanjak di jalur alternatif Tuban Bojonegoro Selasa siang.
Akibatnya tak hanya bangunan rumah milik warga yang hancur.
Dua mobil yang sedang parkir di dalam rumah ikut ringsek tertimpa bodi truk.
Beruntung sopir dan kernet truk hanya mengalami luka parah.
Peristiwa kecelakaan ini bermula saat truk melintasi tanjakan Bukit Kapur Tuban.
Entah mengapa, saat tanjakan mesin truk tiba-tiba mati.
Truk pun tak dapat dikendalikan sehingga turun dan menabrak rumah warga.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.